Salah satu bantalan sosial pengalihan subsidi BBM yang akan diberikan pemerintah kepada warga.
Dalam menghadapi kenaikan BBM bersubsidi adalah subsidi transportasi.
Pemerintah DKI dalam hal ini Dinas Perhubungan DKI Jakarta mengaku.
Hingga kini belum mendapatkan instruksi dari pemerintah pusat terkait mekanisme penyaluran.
Di luar itu tentu kami menunggu pengaturan lebih lanjut dari pemerintah pusat.
Dan prinsipnya pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengikuti.
Terkait dengan mekanisme atau arahan yang ditetapkan oleh pusat dalam hal ini.
Sebelumnya, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan.
Atau senilai 2,17 triliun rupiah dari dana transfer umum untuk daerah.
Yaitu dana alokasi umum atau DAU dan dana bagi hasil atau DBH.
Menanggapi hal tersebut, Farazandi Fidinansyah, anggota DPRD DKI Komisi B
Mengatakan belum mendapatkan arahan langsung.
Terkait bantalan sosial subsidi transportasi.
Selain itu, ia juga berharap pemerintah pusat mempertimbangkan.
Kecukupan dana pemerintah daerah.
Tapi ini harus dikembalikan lagi, apakah kondisi keuangan daerah itu ada alokasinya.
Karena 2 tahun ini betul-betul kondisi keuangan itu cukup struggling ya.
Cash flow itu tidak selalu tepat waktu, jadi itu harus kita kembalikan lagi.
Nanti kondisi keuangan daerahnya mencukupi.
Dan mampu nggak untuk mensupport itu?
Sementara itu, organisasi angkutan darat berharap.
Mekanisme penyaluran subsidi transportasi nantinya dapat lebih transparan.
Teratur, dan tepat sasaran.
Memang pemerintah mau bicara mau memberikan bansos secara langsung.
Kepada masyarakat dalam hal ini para pengemudi.
Para insan yang terkait di transportasi ya. Boleh.
Tapi tolong jangan seperti yang lalu, berantakan semua, kita pusing.
Jadi kita pusing.
Malah ini menjadi polemik di internal.
Sektor transportasi menjadi salah satu sektor yang terkena dampak.
Akibat kenaikan BBM bersubsidi.
Subsidi transportasi ini rencananya akan menyasar angkutan umum.
Ojek, hingga nelayan dan perlindungan sosial.
Sayangnya, hingga kini belum ada kepastian.
Kapan subsidi transportasi ini akan disalurkan.
Berikut mekanisme penyalurannya.
Gita Miningrum, Aryo Asmoro, Jakarta.